Ada 218 unit pesawat jenis Boeing 737 beroperasi di Indonesia.
Pandemi dan sepinya penumpang pesawat mengakibatkan sejumlah unit pesawat tidak terbang.
Menurut regulator penerbangan Amerika Serikat, FAA.
Pesawat yang tidak beroperasi selama 7 hari berturut-turut atau lebih.
Akan mengakibatkan korosi dan rawan mati mesin di udara.
Pesawat jenis Boeing 737 ini banyak dipakai oleh maskapai penerbangan di Indonesia.
Menurut pengamat penerbangan, Ziva Narendra, melihat dengan adanya kasus ini.
Disebabkan oleh variabel tidak terkontrol selama pandemik. Istilahnya idle ya, tidak dioperasikan sama sekali. Nah, kondisi-kondisi ini karena banyakkan pesawat ini diparkirnya di luar, tentunya kan karena elemen alam ya, seperti angin, kemudian panas, dingin, dan kadang hujan. Nah, elemen-elemen alam inilah yang kemudian bisa memunculkan aspek atau misalnya.
Untuk menghindari korosi ini, maskapai Indonesia wajib melakukan langkah preventif.
Dengan inspeksi rutin walaupun tidak ada keluhan.
Direksi Utama Garuda Maintenance Facility Aero Asia, Iwayan Susena mengaku.
Menjalankan prosedur pengecekan pesawat.
Hari untuk pesawat yang beroperasi itu harus kita lakukan namanya maintenance juga atau inspeksi.
Nah, kemudian untuk pesawat yang grounded atau storage,
Kita lakukan inspeksi yang disebut dengan prolonged maintenance.
Setiap peringatan inspeksi yang dibuat FAA, Boeing akan langsung mengirimkan detail inspeksi.
Melalui Dirjen Udara ke maskapai-maskapai yang ada.
Menurut Ketua Komite Nasional Keselamatan Transportasi, Suryanto Cahyono,
Maskapai wajib mengikuti prosedur yang ada.
Jadi kalau di airline itu tidak akan ada yang berani.
Sejauh yang saya tahu, hal itu nggak mungkin airline berani menerbangkan pesawat.
Yang ada Airworthiness Directive tersebut, tapi belum dilakukan.
Langkah preventif lain yang dilakukan KNKT adalah menyelenggarakan Accident Ready Forum.
Diskusi tentang prosedural keselamatan di masing-masing maskapai.
Dengan prosedur inspeksi berlanjut, penerbangan diharapkan bisa menjamin keselamatan para penumpang.